Bandung. Menjelang Hari Raya Idul Fitri, Pet In kerap menjadi pilihan bagi pemilik hewan, pasalnya.
Kenapa sih OJK sampai mengambil tindakan tegas ini?
Dengan gaya berpolitik Anies yang tidak mengenal adab ya.
Terus berlanjut, maka ada kemungkinan besar bahwa angka kemiskinan di Indonesia.
Yang bermakna memasuki masa kedewasaan dengan mengumpulkan berbagai macam sifat sifat baik.